Pegang aku, Sir.
Kamu tidak apa-apa, Sir.
Ci, makhluk itu pasti datang lagi.
Dia akan membunuh kita, Ji.
Makhluk apa maksud kamu?
Aduh, bener kan, Ci?

Semua dari golongan ilmu hitam. Tapi pemuda
Ini, bagaimana bisa dia menguasai?
Dia anak yang sama yang pernah ingin.
Dan dia anak yang sama.
Yang membuat kekuatanku.
Hilang saat aku beradu kekuatan dengan Kiai Jabat.
Iya, Kerungsung. Iya.
Tanda itu tanda bekas tapak tangan di dadanya.
Itu bekas tapak tangan aku.
Aku ingat, Kerungsung. Aku ingat.
Ada apa, Krungsung?
Kenapa kau melihat aku seperti itu?
Sekarang aku tahu jawabannya.
Kenapa tiba-tiba kekuatanmu menghilang?
Pemuda itu Sembara.
Dialah yang sudah menyerap kekuatanmu.
Perkataanmu itu sungguh mustahil.
Percayalah padaku, Lampir.
Sembara sudah menyerap separuh kekuatanmu.
Hingga tubuhmu melemah dan kamu kehilangan separuh kekuatanmu.
Saat kekuatanmu beradu dengan kekuatan Kiai Jabat.